Phoenix dan Karpet. Saat itu hari libur, dan lima anak yang lelah dan bosan duduk di ruang bermain mereka. Ini membosankan dengan hujan dan semua. Tapi aku pikir sesuatu akan terjadi. Kita anak-anak yang membuat sesuatu terjadi. Seperti peri pasir.
Untuk duduk dan melihat hujan sepanjang hari.
Itu sangat menarik.
Karpet baru dibawa ke kamar bayi.
Dan anak-anak membuka gulungannya.
Lihat, ada sesuatu di dalamnya.
Aku tidak tahu, tapi ini sepertinya sesuatu yang ajaib.
Seolah kita harus memberi penghormatan padanya.
Ada beberapa lilin harum dan beberapa biji pinus.
Dan aku akan membawa bunga.
Ada buket segar di dalam vas.
Anak-anak membuat semacam altar dengan bunga dan lilin.
Dan membakar beberapa lilin dari kayu cendana dan buah cemara dengan hati-hati di dalam pot tanah.
Aku berhutang budi karena telah dibantu dilahirkan kembali.
Seekor burung berbicara.
Kalian telah mengetahui tentangku, kan?
Dalam tulisan suci.
Kau adalah burung yang terbakar dan kemudian terlahir kembali.
Kali ini setelah 2000 tahun.
Tapi bagaimana kau ada di karpet?
Aku ingin berada di karpet harapan agar tidak terganggu selama 2000 tahun.
Tapi ini hanyalah sebuah karpet yang biasa.
Karpet harapan hanyalah sebuah dongeng.
Apa aku terlihat seperti dongeng?
Apakah ini karpet harapan?
Siapa?
Yang mengambil lilin dari lemari?
Sang koki, dia menuju ke sini.
Bagaimana dia bisa menghentikan kita mengambil lilin kita sendiri?
Apa yang sedang kalian semua lakukan?
Lilinku, kalian membuat api di sini?
Tunggu sampai aku memberitahu ibumu.
Dan kalian menyelundupkan burung?
Tidak, kami bisa menjelaskan.
Jangan sampai dia memberitahu ibu dulu.
Karpet, bawa kami ke tempat yang jauh. Sekarang.
Apa? Sire karpet?
Oh, sinar matahari akhirnya cantik sekali.
Ini terlihat seperti sebuah pulau.
Dan pulau yang indah sekali.
Apakah ini mimpi?
Apa yang kalian lakukan dalam mimpi indahku? Pergi kalian!
Jadi koki bertanya-tanya apakah itu mimpi atau bukan.
Anak-anak pergi menjelajahi pulau.
Apa tidak ada orang di sini?

Indah. Bukankah?
Dia? Dan di mana karpetnya?
Karpetnya juga ada di sini.
Anak-anak mengeluarkan koki dari air.
Kau tidak apa-apa?
Apa yang kau lakukan di dalam air?
Aku hanya ingin pergi ke tempat yang keren.
Mereka berkata dia seorang ratu.
Itu ramalan dalam kitab suci mereka.
Bahwa suatu hari ratu mereka yang mengenakan mahkota putih.
Akan muncul dari lautan.
Topinya Koki. Ratu, ratu, ratu. Ratu, aku? Koki, kau tidak.
Harus tinggal jika kau tidak mau.
Aku selalu ingin menjadi ratu.
Dan jauh dari anak-anak ceroboh dan api yang berasap.
Keluarlah dari mimpiku.
Jadi anak-anak pulang.
Tapi Anthea tidak bisa tenang.
Karpet, bawa aku ke tempat koki sekarang.
Koki, apa kau baik-baik saja?
Kau bisa kembali ke rumah denganku.
Oh, tidak ada tempat lain di dunia yang lebih kusukai.
Dan aku telah mempelajari sebagian besar bahasa mereka.
Itu sangat mudah.
Aku baik-baik saja.
Biarkan aku menjalani mimpi ini selamanya.
Anthea yang baik hati akhirnya diyakinkan.
Bahwa Koki baik-baik saja.
Ayahmu dan aku harus pergi menghadiri beberapa urusan 1 atau 2 hari.
Jadi, aku mengatur agar kalian tinggal bersama Bibi Emma.
Robert, kau pergi dan kirim surat ini.
Aku telah menulis dengan tepat jam berapa.
Dia harus menjemput kalian di stasiun besok.
Bob memang bermaksud untuk mengirim surat itu.
Tapi dia lupa tentang semuanya saat dia melihat burung phoenix dan karpet.
Jadi keesokan harinya.
Tidak ada yang menemui anak-anak di stasiun.
Bob, mengapa kau bisa begitu?
Sekarang apa yang akan kita lakukan?
Pulang ke rumah.
Dan.
Sementara ibu dan ayah keluar.
Dan kita punya rumah untuk diri kita sendiri?
Anak-anak menyewa taksi dan pulang ke rumah.
Saat mereka tiba.
Tidak ada seorang pun di sana.
Sekarang, apa yang kita lakukan?
Kembali begitu cepat?
Anak-anak.
Berkumpul di ruang bermain mereka.
Phoenix, dari mana karpetnya?
Karpet ini telah melakukan perjalanan ke seluruh dunia.
Tinggal bersama raja dan kaisar dan putri.
Tapi berasal dari mana?
Aku tidak tahu.
Tapi aku bisa mencari tahu.
Bagaimana?

Dan tulis di atasnya keinginan untuk membawa kembali sesuatu.

Dan dari apa yang dibawanya kembali.
Aku bisa memberitahumu.
Dari mana asalnya?
Hanya tiga permintaan per hari.
Jadi berhati-hatilah dalam menulis.
yang pertama apa yang kamu inginkan
Ya, kita bisa menulis.
Bawa kembali hal terbaik dan paling terkenal dari negerimu.
yang ketiga apa yang kamu inginkan
Ya.
Terbaik dan terkenal mungkin bukan hal yang sama.
Jadi itu adalah dua keinginan.
Mari kita katakan hal-hal terkenal.
Dengan begitu kita akan tahu dari mana asalnya.
Jadi, catatan itu ditulis dan disematkan di atas karpet.
Dan karpet itu terbang.
Karpet itu memang membawa hal yang paling terkenal dari negerinya.
Ada 122.
Persia. Karpetnya dari. Hah? Aku perlu.
Oh, karpet, kucing itu lapar, beri mereka makanan.
Makanan yang bukan berarti tikus.
Bagus sekali, kau seharusnya mengirim kucing itu pergi.
Sekarang kau telah menggunakan semua tiga keinginan untuk hari ini.
Jadi, apa itu berarti kita harus memelihara kucing sepanjang malam?
Bagaimana jika ibu dan ayah kembali?
Karpet kembali dengan seekor sapi.
Bagaimana kita bisa memerah susu?
Cyril, Anthea, dan Robert mencoba, tapi.
Mari kita keluar dari sini.
Akhirnya, kucing kucing lapar itu mengeong sampai kelelahan.
Dan kucing serta anak-anak tertidur.
Jane terbangun oleh sebuah suara.
Dia pergi ke kamar bayi.
Siapa kau? Seorang pencuri.
Tolong, aku bukan pencuri.
Itu anjing mereka.
Kucing-kucing yang mengeong telah diketahui anjing-anjing yang menggonggong dan memburu kucing-kucing itu.
Apa kau tahu cara memerah sapi?
Akhirnya, kucing diberi makan.
Matahari sudah hampir terbit.
Kita bisa membuat tiga permintaan baru kita.
Sekarang kita bisa mengusir kucing dan sapi.
Anak-anak memang ingin kucing dan sapi itu pergi, tapi.
Beberapa dari 122 kucing telah tersesat ke bagian lain dari ruangan.
Keluar dari karpet.
Jadi mereka tertinggal.
Bagaimana kita akan menjelaskan kepada ibu dan ayah?
Bisakah kau mengeluarkannya dan menjualnya?
Kau telah melihat bahwa mereka tidak dicuri.
Kucing Persia akan menghasilkan banyak uang.
Adikku, istrinya dan aku selalu ingin memilikinya.
Pria dan keluarganya baru saja pergi ke beberapa rumah.
Menjual kucingnya ketika.
Dari mana kalian mendapat kucing kucing ini?
Iparnya sedang diinterogasi oleh polisi.
Bagaimana dia atau.
Akan menjelaskan kucing.
Hanya ada satu hal.
Yang harus dilakukan?
Bisakah aku bicara denganmu secara pribadi?
Seekor burung yang bisa bicara?
Karpet, pergi ke tempat si koki.
Ke mana perginya burung itu?
Apa aku sedang bermimpi?
Koki, kau baik-baik saja?
Aku baik-baik saja.
Orang-orang ini cantik.
Tapi aku berharap aku punya beberapa teman lagi, kau tahu?
Dan itulah yang kami bawakan untukmu.
Tiga teman baru.
Kalian semua akan aman di sini.
Terima kasih, Phoenix.
Kami tak bisa melakukannya tanpamu.
Ya, keajaiban dan aku, Phoenix.
Hanya bisa terjadi pada anak-anak yang baik, jujur, dan suka menolong.
Kepedulianmu pada koki dan pria serta keluarganya, pada kucing lapar.
Menunjukkan bahwa karpet dan aku sungguh memilih anak yang tepat.
Keajaiban baru saja dimulai.
Masih banyak lagi keajaiban yang akan datang.
masih banyak lagi keajaiban yang akan datang